Sementara itu, seorang pelaku order fiktif ojek online berusia 35 tahun.
Dibekuk anggota Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur.
Semenjak beroperasi mulai Agustus 2019, warga Sawo Jajar Malang ini.
Berhasil mendapatkan untung hingga 400 juta rupiah.
Tersangka membuat akun driver pada aplikasi ojek online.
Serta membuat akun abal-abal pelanggan dan rumah makan.
Dengan akun-akun tersebut, tersangka menggunakan 40 handphone.
Yang dimiliki untuk melakukan order fiktif setiap hari.
Hingga mendapatkan bonus orderan yang dilakukan.
Dari hasil penangkapan terhadap tersangka, polisi juga menyita
Kartu perdana telepon selular berjumlah 8.850 kartu yang telah aktif.
Polisi masih mengembangkan kasus ini, polisi mencurigai.
Adanya indikasi kejahatan lain di balik aktivasi ribuan kartu perdana tersebut.
Yang seharusnya menggunakan identitas kependudukan banyak.
Orang. Dikhawatirkan kartu yang sudah diregistrasi ini dapat
Digunakan untuk kejahatan lain seperti penyebaran berita bohong.
Atau hoax di media sosial. Akibat perbuatannya, tersangka.
Dijerat dengan Undang-Undang ITE tentang manipulasi transaksi.
Dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Agustus November. Saya buat resto, saya beli akun driver, saya order sendiri. Digunakan untuk loading awal aja. Setelah itu sudah disimpan otomatis di.
Kita teman. Ada di NF. Gimana yang keras? Ada di teman.
Kita ada kurang lebih 8.850 SIM card Axis yang telah.
Ini bisa digunakan.
Untuk yang jelas untuk kejahatan-kejahatan.
Bisa juga digunakan untuk ini lagi dikembangkan ya, untuk membuat akun-akun.
Bodong, untuk hoax dan yang lain-lainnya.
Ini mulai marak sekali, makanya kami sudah perintahkan kepada.
Dirkrimum untuk mengembangkan kasus ini.
Karena ini sangat terorganisir, ya, pelakunya, dan yang jelas akan bertambah.